Demi Allah saya bersumpah dengan seluruh-seluruhnya demi Dharma Bakti. Menandatangani Saudara Aryo Bima Tito Aryo Prabowo sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Persiapannya Banyak doa, banyak kemarin udah sama keluarga, puas-puasin, karena mungkin insya Allah. Jangan maju, jangan maju.
Habis dilantik kita udah fokus buat negara. Fokusnya apa? Fokusnya pasti olahraga dan pemuda kan. Sekarang didampingi siapa aja, Mas? Ini ada anak, ini.
Ada Pak Sesmen juga, ada orang tua saya dan orang tua istri saya.
Dari kapan, Mas?
Ini sudah pernah ketemu Presiden belum? Uh.
Diinfokan menjadi Menpora sejak beberapa hari sebelumnya.
Baru kemarin, Mas.
Di telepon atau gimana? Di.
Apa kata Pak Jokowi? Pak Jokowi.
Ya ntar aja lah.
Bentar aja kita lanjut ya. Siap, siap.
sampai jumpa lagi